Yang dia bikin sendiri. Bubun nggak perlu lagi ada di sini. Darman, buat Bubun, senjata makan tuan. Saya nggak mau Bubun pergi.
Gantinya Darman. Mana yang lain? Kenapa mereka nggak datang?
Kita lebih enak ngobrol santai.
Saya bawa ke dalam WC. Di sini aja, Kang. Enak, santai.
Bos Bubun udah digeser.
Kang Darman. Saya sama yang
Dari Tony, Boris, sama Denny satu persatu diculik.
kang kobang sama semua anak buahnya juga ikut pensiun
Cuman Usep. Makanya dia gak tahu apa-apa. Tony, Boris,
Denny, saya, Otang, sama Jack baru dibebasin sama Bos Bubun kemarin. Kata Bos.
Bubun. Kalian bebas.
Dan aman selama kalian gak berpihak sama Kang Darman. Kenapa sekarang kamu ada di
Darman. Kamu berpihak ke Darman? Saya ke sini disuruh Bos Bubun. Buat apa?
Lihat situasi aja. Sekarang Bubun di mana? Di jalan. Kenapa gitu? Saya sama.
Lita mau ketemu. Ada apa? Ada yang mau diomongin. Mau ngomongin apa? Kamu mau denger cerita?
Gobang sama semua anak buahnya juga ikut pensiun. Termasuk saya. Cuma Bubun yang enggak.
Dia pegang kekuasaan karena situasi, bukan karena.
Layak dan gak lewat proses pematangan secara alami. Pemimpin karbit.
Pemimpin yang gak punya jiwa pemimpin.
saya enggak rela kalau terminal dipegang darman
Saya nggak mau Bubun pergi, tapi gantinya Darman.
Saya nggak rela kalau terminal dipegang Darman.
Atau siapa pun yang ada di bawah kendali dia.
Darman gak akan mikirin orang-orang yang sekarang ikut cari uang di terminal.
Seperti saya dulu.
Darman hanya akan mikirin diri sendiri.
Siapa yang bayar dia?
Berapa banyak uang yang bakal dia terima?
Jadi siapa yang pantas pegang terminal?
Orang-orang yang ke sini cuma buat cari uang.
Cuma buat cari makan.
Bukan orang serakah.
Atau orang yang suka bikin masalah.
Bubun nyuruh kamu lihat-lihat situasi.
Kamu masih di sini?
Gak tahu, bingung.
Kang Darman gak ada.
Anak buahnya juga gak ada.
Terus barusan ada Kang Cecep.
Mau apa dia nyari saya?
Aku juga nggak tahu.
Kita semua mau keluar.
Tapi nggak tahu caranya gimana.
Kalau aku sih nggak harus keluar.
Daripada keluar terus foto aku dicetak.
Terus ada tulisan di bawahnya.
Terus kamu tolak itu gimana?
Ada mantan anak buah bos saeb.
Yang menolong aku.
Tapi aku gak mau.
Yang memang udah bisa lepas dari bos saeb.
Kamu masih mau di sini?
Tuh kan, semua bingung.
Sekarang kita jalanin dulu aja kerjaan kita.
Kalau kita nggak kerja,
Itu sama aja kita nggak nurut sama perintah bos saeb.
Akhirnya akan sama.
Foto bakal dicetak.
Ada tulisan di bawahnya.
Aku pernah punya ide buat lapor polisi.
Menurut kalian gimana?
Kamu yakin polisi akan merespon cepat?
Kamu gak yakin?
Polisi itu udah banyak kerjaannya tahu.
Udah banyak kasus yang harus diurus.
Kalau kita lapor nggak ada respon cepat.
Keburu bos saeb tahu.
betapa saja nih terlalu besar
Halo? Darman sudah pergi dari rumah sakit.
Saya mau beresin bubun dulu.
3 minggu di kampung, di rumah Mamang.
Tapi dompet menjerit dan menangis.
Yang di kota sama aja.
Udah kembali ke terminal.
Udah kembali.
Terus udah ditenang lagi.
Kita sudah bebas.
Kenapa ke sini lagi?
Ini kan aslinya memang markas kita.
Lagi pula kita kembali sebagai orang bebas.
Bukan sebagai tawanan Bos Bubun.
Antara Bos Bubun sama Kang Darman.
Dulu kawan, sekarang lawan.
jadi orang sini nuestra
lanjutan apa saya

yang ini juga
aku beri seharian ke budd speech lo
kurang ramah sekali